Menpora Zainuddin Amali yang juga hadir dalam kesempatan ini.
Jadi mulai dari SMP itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang jelas, sampai saat ini.
Si Rio kan di Manuel tuh kan.
Kondisi fisik yang tidak sempurna.
Ternyata begitu kita bikin kendaraan elektrik ini,
Seluruh tata cara ibadah yang dilakukan di Masjid Saka Tunggal sejak zaman dahulu.
Baik di dalam ruangan maupun di luar ruangan.
Sebagai saluran pembuangan dari jamban milik warga yang tanpa septic tank itu.
Menurut Anies, langkah yang tepat dapat ditempuh adalah mengumpulkan seluruh bukti.
Kan masyarakat belum punya pengetahuan tentang bagaimana bermanfaatnya mangrove.